Sementara itu Kadin menyambut baik akses Ditjen Pajak terhadap data nasabah di perbankan.
Hal ini terkait kerjasama keterbukaan data nasabah antara Otoritas Jasa Keuangan OJK dengan Ditjen Pajak.
Ditjen Pajak menerapkan sistem aplikasi usulan buka rahasia bank atau Akasia.
Sehingga permohonan akses data tidak lagi dilakukan manual sehingga lebih cepat.
Meski awalnya sempat khawatir, kalangan pengusaha yang juga sudah melakukan deklarasi dalam amnesti pajak.
Menilai keterbukaan akan memudahkan dalam akses kredit, asalkan data nasabah tidak disalahgunakan.

Meminta kredit dan segala macam jadi lebih mudah dong gitu. Jadi kalau menurut saya sih bukan sesuatu yang harus dikhawatirkan ya oleh para pengusaha. Saya ngomong dengan para pengusaha, mereka menyadari sekali ya emang ini emang bakal menuju ke arah situ dan ini emang udah memang harus kita lakukan gitu.
Saya juga setuju dengan Pak Rosan, tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Gitu juga dengan pengusaha ya.
Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Terkait dengan peluncuran sistem pembukaan rahasia bank oleh Otoritas Jasa Keuangan.
Dan Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Presiden Direktur Bank Sentral Asia menilai tidak masalah.
Jika aturan tersebut diterapkan,
Asal diterapkan untuk semua bank di Indonesia.
Pihaknya menilai aturan keterbukaan data perbankan ini akan memberikan dampak yang positif.
Tapi juga negatif bagi industri perbankan.
Namanya undang-undang perbankan itu kan playing groundnya sama.
Bukan oh BCA tok yang harus ada keterbukaan, yang lain enggak, nah itu akan impact ke kita.
Tetapi kalau ini berlaku umum ya akan pengaruh positif atau negatif.
Dua-dua ya, saya nggak bilang ini negatif.
Bisa positif, bisa negatif, itu sama lah terhadap semua bank.
Jadi kalau kita namanya bersaing kan yang penting playing groundnya itu harus sama.